Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan P3, Amir Uskara,
Menyambut baik kemungkinan penggabungan Koalisi Indonesia Bersatu.
Dengan koalisi perubahan yang diisi oleh Partai Nasdem, PKS, dan juga Partai Demokrat.
Koalisi ini telah mengusung Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Meski KIB belum mengusung nama calon presiden yang bakal diusung.
Amir meyakini bahwa KIB dilirik oleh partai lain.
Karena merupakan koalisi yang sudah terbentuk sejak lama.
Dan terbukti solid. Ya, saya kira kalau terkait dengan koalisi yang kita bangun KIB yang selama ini memang kita sudah solid, tidak ada persoalan. Di internal juga kita tetap solid, mekanisme-mekanisme yang kita sepakati tetap jalan, baik di internal maupun di koalisi. Sehingga kalau misalnya kemudian ada
Lain yang mengajak untuk bergabung, saya kira kita balik juga, kita yang mengajak bergabung karena kita udah lama dan memang kita punya agenda-agenda yang kita susun secara bersama-sama.
Maupun agenda-agenda internal yang kita sepakati itu sudah on the track sampai saat ini.
Sehingga kalau misalnya sekarang dianggap KIB diajak bergabung ke tempat lain.
Saya kira wajar-wajar aja kalau misalnya dari yang lain ngomong.
Tapi kalau kita di KIB sendiri yang kita sampaikan.
Saya kira Pak Airlangga juga sampaikan.
Ya, KIB masih terbuka, siapa pun bisa bergabung. Oke.